Sudah hampir 180 derajat berbeda.
Oke, sekarang yang paling membuat ribet ya, kita jangan bicara dana dulu.
Tapi apa di antara semua ini?
Karena kan kita tidak mau begini loh, kita asal mengadakan.
kan terakhir kita mengadakan tahun seribu sembilan ratus dua puluh
Tidak boleh merubah bangunan yang lama.
Jadi ada tradisinya, tapi ada futuristiknya itu juga.
Dananya 5,2 5,4.